Masih dari ibu kota, Greenpeace Indonesia memasang poster raksasa untuk mengkampanyekan kondisi udara di Jakarta.
Dan poster ini berisi informasi bahwa udara Jakarta tidak sehat.
Greenpeace Indonesia memasang poster raksasa berukuran 128 meter persegi di Jalan Gatot Subroto dengan tagar We Breathe the Same Air.
Sejumlah aktivis Greenpeace pun memasang data kualitas udara Jakarta yang telah dihimpun dari 5 institusi berbeda.
Hasilnya, indeks kualitas udara Jakarta memasuki angka 152 AQI dengan status tidak sehat.
Menurut pihak Greenpeace, kampanye ini dilakukan untuk mengingatkan kepada para atlet yang bertanding di Asian Games dan warga Jakarta bahwa kondisi udara di ibu kota tidak sehat.
Pengamatan Greenpeace, sampai saat ini polusi udara masih diabaikan di Jakarta.
Jadi kita menyampaikan bahwa riset yang kita ambil, khususnya polusi udara dari PM2,5.
Dari dua stasiun di SMBC di Jakarta, di selatan dan pusat, itu dari sebulan terakhir sebelum Asian Games dimulai, ada 22 hari mengatakan tidak sehat.
Dan menunjukkan pada saat itu dari jam 6 pagi sampai jam 12 siang angkanya tidak sehat dari parameter PM2,5.